Kita akan bergeser ke kawasan Jawa Timur, tepatnya di Simpang Karanglo Malang.
Ada Wida. Wida, kalau tadi Putih bilang di pelabuhan sudah mulai gerimis.
Di tempat Anda melaporkan nih, gerimis juga kah?
Kemudian apakah sudah ada antrian kendaraan juga kah? Bagaimana sebenarnya kondisinya?
Ya, Taufik, tidak berbeda dengan yang dilaporkan sebelumnya.
Bahwa kalau untuk di Kabupaten Malang ini memang sempat terjadi hujan dengan intensitas ringan pada sore tadi.
Atau sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat atau sekitar menjelang waktu berbuka puasa.
Lalu bagaimana untuk kondisi lalu lintasnya?
Saya saat ini berada di Simpang 4 Karanglo, Kabupaten Malang.
Kawasan ini memang menjadi salah satu kawasan yang menjadi perhatian NTMC atau National Traffic Management Center.
Dari Mabes Polri maupun RTMC Regional Traffic Management Center di Polda Jawa Timur.
Nah, sebelumnya saya ingin bercerita sendiri khusus untuk arus mudik di Provinsi Jawa Timur ini memang agak berbeda.
Dibandingkan dengan arus mudik dari
DKI Jakarta, Jawa Barat maupun Jawa Tengah.
Kalau dominansinya pergerakan arus mudik atau kendaraan ini dari arah barat ke timur.
Misalnya dari DKI Jakarta menuju Jawa Barat, kemudian lanjut ke Jawa Tengah ataupun DI Yogyakarta hingga akhirnya Jawa Timur.
Namun kalau untuk di Jawa Timur ini pergerakan arus mudiknya ini kalau dari ibu kota Jawa Timur atau dari kota Surabaya ini.
Bisa ke arah barat, bisa ke arah timur, ataupun ke arah selatan.
Ke arah barat misalnya dari Surabaya menuju Kabupaten Ngawi, Nganjuk, Madiun.
Hingga untuk sebelah utaranya ada Bojonegoro, Tuban begitu. Kemudian ke arah timur ini ke Pasuruan, Probolinggo, Lumajang, Jember, Banyuwangi.
Ataupun ke arah selatan seperti tempat saya berada saat ini ke Kabupaten Malang, Kota Malang, Batu ataupun hingga Kabupaten Blitar.
Nah, di tempat saya berada saat ini merupakan Simpang 4 Karanglo, merupakan titik pertemuan.
Tidak hanya dari exit tol, namun juga tiga kabupaten atau kota lainnya.
Bisa saya gambarkan di sebelah kiri saya ini merupakan exit tol Singosari.
Sari yang merupakan titik exit tol atau gate keluar untuk gerbang keluar menuju Kabupaten dan Kota Malang.
Dari arah Transjawa ataupun dari tol Surabaya dan Sidoarjo.
Pantauan atau data dari Jasa Marga sendiri terjadi hari ini peningkatan kendaraan mencapai 20%.
Dan diprediksi memang untuk tahun ini ada peningkatan arus mudik hingga 6% dibandingkan tahun lalu.
Dari sebelah sisi kiri sekali lagi adalah dari exit.
Kemudian di belakang saya ini merupakan jalur arteri dari arah kota Surabaya.
Jadi sebelum ada tol Surabaya Malang, dulu dominansinya kendaraan dari arah Surabaya adalah lewat jalan arteri ini.
Kemudian dari sisi sebelah kanan saya ini adalah menuju kota wisata Batu.
Jadi kemudian untuk di depan saya ini adalah menuju Kota Malang yang nantinya juga bisa berlanjut ke Kabupaten Blitar.
Jadi kawasan ini memang menjadi titik pertemuan.
Beberapa daerah.
Karena itu memang kepadatan kalau setiap tahun ini bisa saja terjadi.
Seperti hari ini pantauannya ada peningkatan jumlah kendaraan.
Data terakhir ini kalau seperti hari Senin kemarin ini perharinya sekitar 11.000 kendaraan per hari.
Kemudian hari Selasa kemarin atau hari terakhir masuk kerja sebelum masuk cuti bersama hari ini.
Ini mencapai 13.000 kendaraan.
Artinya dalam sehari saja ada peningkatan sekitar 2.000 kendaraan.
Antisipasi yang dilakukan oleh Satlantas Polres Malang.
Di antaranya selain pengaturan durasi dari lampu lalu lintas.
Kemudian juga nantinya kemungkinan ada kontraflow.
Ini juga membagikan pamflet-pamflet berisi informasi mudik yang juga terdapat barcode.
Yang nantinya juga menunjukkan titik-titik rawan kemacetan, titik rawan kecelakaan.
Yang terpenting adalah jalur alternatif ketika masuk di kawasan titik rawan kemacetan.
Kembali ke studio, Taufik.
Baik, terima kasih Wida Subianto melaporkan langsung dari kawasan Simpang Karanglo, Malang.
Jawa Timur, dan sebelumnya ada rekan Putih Farfudi dari Pelabuhan Merak, Banten.
Terima kasih rekan-rekan.